Penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Menyampaikan ucapan terima kasih atas dukungan masyarakat kepadanya.
Ia berharap pemberantasan korupsi tetap berjalan, tidak mengendur sedikit pun.
Ucapan yang direkam dalam video berdurasi 2 menit ini.
Diunggah oleh akun Facebook milik Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah.
Daniel Anzar Simanjuntak pada Senin 24 Juli.
Novel mengucapkan terima kasih kepada semua rekan yang telah mendoakan.
Memberi perhatian dan dukungan, khususnya pemuda Muhammadiyah.
Dan rekan-rekan lain.
Novel juga menegaskan bahwa peristiwa yang tengah menimpa dirinya.
Tidak akan berpengaruh pada upaya pemberantasan korupsi.
Saya sekarang memang sedang dalam proses penyembuhan, terutama mata kiri yang prosesnya perlu waktu dan ada perlu tahapan operasi untuk menyelesaikan agar bisa fungsi melihatnya kembali. Saya berharap dengan kejadian ini justru menambah semangat.
Terkait dengan pemberantasan korupsi, terkait dengan hal-hal lain.
Yang merupakan tugas dan tanggung jawab kita semua.
Begitu juga dengan harapan orang-orang yang telah berupaya untuk menyerang saya.
Untuk memendam, untuk menghentikan langkah-langkah pemberantasan korupsi.
Saya ingin menunjukkan bahwa harapan orang-orang itu akan sia-sia.
Tidak ada gunanya dan saya tegaskan bahwa itu tidak akan.
sebagaimana yang mereka harapkan